Pak, ada rezeki buat Bapak.
Terima kasih banyak ya.
Ya Allah, aku niatkan pahala sedekah ini.
Buat tukang beca yang baik hati tadi.
Hari ini jadi mau setor uang infak ke Pak Ustadz.
Oh, jadi, Bu, jadi.
Karena takut uang infak itu disimpan kelamaan di rumah kita.
Ya sudah kalau gitu Ibu siapkan makan buat Bapak ya.
Tadi Bapak udah makan.
Uang infak kemarin ditaruh di mana ya?
Ini Bapak cari kok nggak ketemu?
Ya Allah, kok nggak ada uangnya?
Ibu simpan di sini di dalam lemari.
Pas.
Uang itu kan jumlahnya besar, Pak.
Itu kemarin Bapak hitung di depan pengurus masjid.
Jumlahnya 5 juta rupiah.
Ya Allah, 5 juta.
Tapi Pak, bener.
Ibu yakin semalam ibu itu.
Naruh di dalam laci.
Sekarang yang ada.
Terus kita harus bagaimana, Pak?
Mau nggak mau kita harus ganti, Bu.
Itu kan uang infak.
Iya, Ibu ngerti.
Tapi uang 5
jumlahnya gak sedikit
Besar, Pak.

bukan caranya kita mau ganti

Bapak akan pakai uang tabungan haji.
Siapa orang yang tega sekali mengambil uang itu?
Nggak boleh berpikiran buruk seperti itu.
Ini anggap aja bahwa ini memang cobaan untuk Bapak, Bu.
Untuk mewujudkan impian Bapak naik haji.
Oh, di sini ya, Mas?
ini pak ongkosnya
Nggak usah, Mas.
Kalau hari Jumat ongkosnya gratis.
Maksud Bapak gratis gimana?
Jadi begini, Mas.
Saya itu sudah meniatkan.
Kalau di setiap hari Jumat.
Akan menabung amal kebaikan.
Jadi ya setiap Jumat.
Bapak kan sudah capek-capek ngayuh.
Tolong diterima ya, Pak, uangnya.
Saya bukan menolak rezeki.
Niat baik saya.
Supaya menjadi berkat.
Ya sudah kalau begitu.
Terima kasih ya, Pak.
Tukang beca itu.
Rezekinya dilapangkan oleh Allah.
Terima kasih banyak ya.
Ya Allah, aku niatkan pahala sedekah ini.
Buat tukang beca yang baik hati tadi.
Motor siapa itu, Mas?
Ini dagangan aku.
Sekarang aku jual beli motor bekas.
Oh, dagangan motor.
Yang tempo hari itu Mas bilang.
Buat pemasukan kita.
Walaupun aku harus pinjam modal sama teman aku.
Aku akan buktiin sama orang tua kamu.
Kalau aku juga bisa nyari uang.
Bukannya aku gak mau bantuin kamu waktu itu.
Karena keadaan juga makanya aku gak bisa ngomong sama bapak.
Dan Mas tahu sendiri kan.
Untuk keperluan kamu dan dede bayi.